Mari kita belajar bahasa Korea bersama-sama.
Yorobun yang sering nonton drakor pasti suka mendengar kata atau kalimat ekspresi ya.
Yang suka diucapkan dalam dialog.
Nah, Korean Corner hari ini akan membahas yaitu Pyo Hyun.
Ada pyoyon atau artinya adalah ekspresi.
Jadi ada beberapa kata dalam kalimat adegan atau dialog drakor.
Yang mungkin suka Anda dengar tapi kayak penasaran nih kalau nggak pakai subtitle.
Yang pertama, ini dia, ada Aiko.
Jadi walaupun menggunakan huruf O.
Tapi kalau Anda baremnya atau pelafalannya, penyebutannya itu antara seperti O dan U.
Jadi kayak aigo.
Nah, aigo ini kalau diartikan dalam bahasa Indonesia tuh kurang lebih kayak ya ampun gitu.
Ya ampunnya lebih ke arah tone-nya tuh agak sedikit negatif gitu.
Jadi kayak misalnya ini ada salah satu contohnya kayak Aiko Morigapoyo.
Jadi aduh kepala saya tuh sakit banget gitu.
Jadi Anda bisa menggunakan si iGo ini.
Nah, selain aigo ada juga ini sering banget daebak ya.
Debak atau wah luar biasa.
Jadi daebak ini biasanya digunakan untuk menyebutkan sesuatu atau ekspresi.
Gitu ya, kayak paling enak misalnya atau misalnya paling cantik gitu.
Contoh kalimatnya yang saya kasih hari ini adalah daebak.
Jadi kalau Anda mau ngomong, aduh makanan ini tuh saya suka banget karena enak banget.
Jadi Anda bisa bilang daebak.
Masisoyo itu artinya enak banget.
Oke, nextnya dari Aiku dan juga Daebak.
Omo juga sering banget.
Nah, sebenarnya Omo ini artinya tuh mirip 11-12 ya sama Aigo.
Jadi artinya sebenarnya ya ampun juga.
Tapi kalau tadi kan Aigo lebih ke tone-nya negatif, agak sedikit negatif.
Kalau Omo ini justru menunjukkan semacam ekspresi.
Adore gitu atau kagum akan sesuatu hal atau juga seseorang.
Misalnya, kalau misalnya ngelihat.
misalnya kalau misalnya ngelihat
Jadi wah, Song Joong Ki gitu ada nih.
Wah, ya ampun, Song Joong Ki muncul.
Nah, Anda bisa menggunakan kalimat omo ini.
Jadi kalau Aigo tone-nya lebih ke negatif.
Omo tuh untuk yang tone-nya agak lebih positif.
Terakhir ada mapsosa.
Ya, Mapsosa ini lebih apa artinya itu kayak.
Hah, oh my God, beneran gitu ya.
Beneran nih, serius nih gitu.
Jadi lebih ke ekspresi yang kayak seakan-akan tuh terkejut.
Atau nggak percaya akan sesuatu.
Jadi Anda bisa bilang kayak yang sering ada di drama Korea adalah.
Oke, itu tadi adalah empat kata yang suka muncul dalam drakor.
Yang masuk dalam definisi pyoyon.
Kita ketemu lagi nanti minggu depan dengan kosa kata lainnya ya tentunya.